Sekarang kami mau berbagi kabar bahagia nih.
Kabar bahagia datang dari Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet pada Sabtu pagi.
Di mana seorang bayi telah lahir dari pasien yang tengah dirawat di sini.
Kelahiran bayi dilakukan secara normal dan dibantu oleh tim dokter Wisma Atlet.
Ya, persalinan ini merupakan yang pertama kali sejak Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Jakarta berdiri.
Menurut Humas Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet,
Pasien hamil sebenarnya tidak masuk dalam kriteria penerimaan yang bisa masuk dan dirawat di Wisma Atlet.
Namun memperhatikan faktor kemanusiaan.
Di mana pasien yang datang ketika kandungan berusia 9 bulan ini diterima.
Dan akhirnya melahirkan pada pukul 9 lewat 10 menit Sabtu pagi.
Persalinan dilakukan dengan keterbatasan di Tower 4, lantai 5, kamar nomor 8.
Di mana bayi berjenis kelamin perempuan ini dinamakan Atlesia oleh sang ibu karena lahir di Wisma Atlet.
Saat ini sang ibu dirujuk ke rumah sakit COVID-19 untuk perawatan ibu dan bayi lebih intensif.